Terima kasih ya.
Selamat ya, Ibu ya.
Terima kasih banyak atas kehadirannya.
Kamu kok ngelamun gitu?
Kalau ada masalah itu.
Jangan dipendam sendiri, Ren.
Nanti jadi penyakit.
Masalah dengan Mbak Catherine yo? Hah?
Aku nggak berani buat memulai lagi.
Aku takut kecewa lagi.
Apa yang kamu takutin sih, Ren?
Hah?
Mbak Catherine itu kalau Mama lihat ya,
Dia baik, perhatian sama kamu.
Dia datang ke apartemen kamu.
Terus sering telpon kamu.
Ya itu dia, Ma.
Kalau aku tuh bukan satu-satunya orang.
Yang dia perhatiin.
Ini kalian itu.
Hubungannya udah sejauh mana sih?
Kalian berdua udah pacaran?
Kamu udah nyatakan perasaan kamu belum?
Kenapa belum, Ren?
Perempuan itu butuh kepastian.
Jangan digantung begitu aja.
Kayak mama dulu nih, Ren, ya.
Deket sama seorang cowok.
Tapi dia itu nggak jelas.
Dia nggak pernah nunjukin perasaannya.
Terus datang papa kamu.
Dia tujuan pacarannya jelas sama mama.
Ya udah, Mama akhirnya pilih papa kamu.
Nah, kamu juga nih komunikasinya tuh.
Harus berjalan lancar sama Mbak Catherine.
Kamu diam aja, ada apa-apa.
Itu jadi salah paham.
Makasih ma sarannya.
Buat anak mama apa sih yang enggak?
Tuh telepon kamu bunyi.
Jangan-jangan Mbak Catherine, Ren.
Pak Aldebaran lagi.
Bentar Ma, aku angkat dulu ya.
Ren, kamu ke rumah saya sekarang jagain mama saya ya.
Mama saya lagi kurang enak badan nih, kamu bisa kan?
Sekarang juga ke sana ya, Pak.
Terima kasih ya.
Aku udah telepon Randy ma.
Buat jagain mama ke sini lagi siap-siap dulu.
Terus ada Riza sama Uya sama Boim juga di sini buat jagain mama.
Nanti aku akan minta sama Uya.
Untuk gak bukain gerbang selama aku pergi.
Terus sampaikan salam mama buat yang menikah ya.
Kalau nanti memang beneran sakitnya malah tambah parah.
Nanti aku panggilin dokter.
Mama cuma butuh istirahat aja kali.
Gak pusing juga ya.
aku gak lama
aku bangga dulu ya
selamat hidup evan
Tetap jaga di sini ya.
Halo.
Terima kasih ya.
Terima kasih ya.
Selamat ya, Ibu ya.
Terima kasih banyak atas kehadirannya.
ma ini om tis tante prinses ya
Iya sayang, ini Om Pangeran dan Tante Princess.
Selamat ya Om Pris, Tante Princess.
Selamat ya atas pernikahan kalian berdua.
Semoga selalu bahagia dan selalu selamanya.
Seperti ikatan cinta aku dan Mas.
Terima kasih banyak ya.
Kalian sudah meluangkan waktu buat datang ke pernikahan kita berdua.
Terima kasih juga kami udah diundang ya.
Selamat ya sekali lagi ya, Pangeran.
Kita foto bareng bareng dulu.
Mau di tengah? Mau di tengah? Oke, di
oke di tengah
Sekali lagi selamat ya, Putri Pangeran ya.
Mbak Andin, makasih.
Makasih ya sayang.
Selamat ya, Kak.
Makasih banget, Andi. Sama Om.
Sudah mau 5 bulan.
Pasti anaknya cantik kayak mamanya.
Anaknya sudah laki-laki.
Bersinar banget.
Apa kabar Pak Raymond?
Terima kasih atas kedatangannya, Pak. Sama-sama.
Terima kasih juga udah diundang.
Makasih ya udah datang. Iya.
makasih ya duluan ya
Sini pegangan Papa.
Baik.
Silakan salib.
Salim saya.
saya cari tempat duduk dulu ya
Hadirin yang berbahagia.
Tuhan memiliki cara yang unik untuk menyatukan kedua hati manusia.
Kita saksikan perjalanan cinta Putri.
Dan pangeran dari awal.
Sampai dengan hari ini. Hari di mana
Mau nikah lagi?
Itu buat foto satu pernikahan kita nanti.
Ya. Ya udah, nanti diatur ya.
Udah jemput di depan rumah.
Password udah di bawah.
Udah, Pak, udah Mama bawa.
Medical record pemeriksaan mata Nino dari dokter Jakarta udah?
Udah ada di koper, udah lengkap semuanya.
Sekarang kita doa dulu ya.
Semoga semuanya kita sampai sana.